Dalam beberapa waktu terakhir, kasus diabetes pada anak mengalami peningkatan.
Penyakit yang umumnya dialami orang dewasa, kini justru banyak dialami anak-anak.
Ikatan Dokter Indonesia mencatat setidaknya 645 anak mengalami diabetes.
Angka ini adalah data kumulasi hingga 31 Januari 2022.
Muhammad Faizi, Ketua Unit Kerja Koordinasi Endokrinologi Ikatan Dokter Anak Indonesia menyebut,
Data sebenarnya bisa lebih dari angka ini karena laporan ini hanya berasal dari 15 kota.
Dari data itu 46,23% berusia 10 hingga 14 tahun.
Sementara 31,05% berusia 5 sampai 9 tahun.
Setidaknya 19% pasien bahkan berusia 0 hingga 4 tahun.
Pasien diabetes anak didominasi anak perempuan.
Menurut IDAI, kasus diabetes pada anak meningkat hingga 70 kali lipat sejak tahun